Dari dulu yang namanya pelabuhan terkesan sangar.
Ada alat berat, terus kontainer, kapal, dan bonus preman gahar.
Praktik pungli dan premanisme di pelabuhan sudah berurat dan berakar.
Kantong kresek adalah saksi bisu praktik pungutan liar.
Seperti yang baru saja viral di media sosial.
Nih kayaknya dia menurunkan sesuatu dari atas.
Menurunkan alat, apa itu namanya, kantong plastik.
Pelabuhan di Indonesia tercoreng akibat praktik pungli dan premanisme.
Sopir truk mengeluh karena sering kena palak, ibarat rakyat kena pajak.
Pelakunya tak hanya preman, tapi juga operator alat berat yang bermental rusak.
Nggak dimasukin uang. Nih liatin. Masuk set. Nah,
Operator alat berat tak akan melakukan tugasnya.
Jika kantong kresek belum diisi uang.
Mulai dari 5.000 hingga
Ini kreseknya lagi turun nih.
Ya, nggak akan bongkar kalau kreseknya nggak dimasukin uang.
Kapolres Pelabuhan Tanjung Priok AKBP Putu Kholis Ariana mengatakan,
Video tersebut merupakan video lama dan sudah pernah mencuat 4 tahun lalu.
Tapi beginilah kira-kira praktik pungutan liar yang terjadi.
baru dia nanti mau ngeliat
baru dia nanti mau ngeliat

Praktek pungli dan premanisme di pelabuhan JICT Tanjung Priok terbongkar.
Saat Presiden Jokowi melakukan kunjungan.
Para sopir truk curhat mengeluarkan keluhan.
Presiden langsung menelpon Kapolri untuk segera melakukan tindakan.
Ya, ini saya di Tanjung Priok.
Ada keluhan, banyak keluhan dari para driver kontainer.
Yang berkaitan dengan pungutan liar, pungli.
Di Fortune, di MPCT One, kemudian di Depo Dwipa.
Pertama itu, yang kedua juga kalau pas macet itu banyak driver-driver yang dipalak sama preman-preman.
Ini keluhan ini tolong bisa diselesaikan.
Preman dan operator nakal pun kena sikat.
Memang tak ada lagi pungli.
Tapi nyatanya setelah tak bisa korupsi, proses bongkar muat diperlambat.
Operator nakal sengaja mencari ulah dan membuat kerja sopir truk menjadi berat.
Pihak JICT telah memberikan peringatan kepada perusahaan alih daya.
Untuk memperketat seleksi tenaga kerjanya yang tidak nakal dan tidak hobi pungli.
Ya, kita pantau saja bagaimana kelanjutannya.
Tim Liputan CNN Indonesia.